Beginilah kondisi objek wisata Pangandaran yang sepi dari aktivitas wisata.
Pantai tampak lengang dan tidak ada wisatawan yang biasanya ramai dan padat di hari libur Lebaran.
Untuk sementara Pangandaran tidak menerima kunjungan wisata.
Adapun sejumlah wisatawan yang datang terpaksa balik arah karena diadang petugas.
Bahkan seorang wisatawan asal Tasikmalaya diusir petugas karena memaksa masuk area wisata.
Hingga kini belum ada kepastian dari pemerintah Kabupaten Pangandaran.
Kapan objek wisata Pangandaran akan dibuka kembali.
Sementara wilayah Pangandaran masih dalam masa perpanjangan pembatasan sosial berskala besar.
Hingga 7 Juni mendatang.
Tapi saya suruh keluar saja dari, karena tidak buka Hotel Sophia.
Katanya dari Bandung tuh.
Katanya dari Bandung, tapi lihat di SIM itu dari Tasikmalaya. Tasik.
Hingga Rabu siang, pintu gerbang wisata pemandian air panas.
Sari Ater Subang, Jawa Barat masih terlihat sepi.
Tempat wisata ini ditutup sejak bulan Maret lalu.
Tetapi pihak Sari Ater telah membuka hotel sejak sebulan terakhir.
Kondisi Sariater sekarang untuk hotelnya kita udah buka.
Tapi kita juga udah masih belum maksimal gitu tamu-tamunya.
Karena ya terkait dengan ada PSBB itu kan untuk itu.
Belum adanya keputusan dari pemerintah pusat maupun Kabupaten Subang.
Membuat pengelola wisata pemandian air panas belum bisa membuka tempat wisata.
Tim Liputan, CNN Indonesia.